Saat ini saya sudah berada di Kecamatan Pasir Kuda, Kabupaten Cianjur.
Ada yang familiar dengan pemandangan ini?
Bagaimana kalau pemandangan ini?
Langsung aja yuk kita tanyakan kepada sang pemilik rumah.
Assalamualaikum, Abah Jajang.
Wah, ada Abah Jajangnya sendiri nih.
Abah Jajang, pria berusia 72 tahun ini telah menempati rumah dengan pemandangan indah ini sejak tahun
1997. Belakangan rumahnya yang memiliki pemandangan Curug Citambur menjadi viral.
Alhasil warga dari Jakarta, Tasik, Sumedang, Jogja hingga turis Australia.
Berkunjung untuk menyaksikan pemandangan itu secara langsung.

Kalau saya lihat ini dari terutama ini dari spot alamnya ini sangat asri sekali.
Sementara kalau di tengah keberadaan kami di Keranggan ini memang semi perkotaan.
Ini sudah tidak ada alam yang seperti ini.
Takjub banget, asri banget, pokoknya puas banget, seneng banget.
Ya, berarti menurut Ibu gimana nih? Apakah cuma di foto aja cantik atau aslinya juga indah
Indah banget kayak dalam mimpi.
Di sana udah nggak ada di perkotaan kami, Keranggan gitu.
Tak jarang Abah Jajang kedatangan tamu yang berminat untuk berkemah di halamannya.
Abah Jajang tak pernah merasa keberatan dan senang bisa menambah kenalan.
Ia juga tidak memungut bayaran kepada siapa pun yang mau bermalam di rumahnya.
Beda cerita dengan mereka yang ingin membeli rumah Abah Jajang.
Belum lama, rumah Abah ditawar 2,5 miliar rupiah.
Abah menolak tawaran itu karena ia percaya uang tak akan bisa membeli pemandangan seindah ini.
Bertahan ku Abah.
Kalau Abah dipenta 2,5 miliar, 10 miliar nggak dikeluarkan.
Untuk masa depan anak Abah dan warga dari se-Indonesia datang ke Abah.
Hal ini pun menarik perhatian Gubernur Jawa Barat.
Yang lantas mengunjungi Abah Jajang.
Yang keren ya.
Ada yang nawar miliar-miliar, Abah tidak lepas. Enggak.
Tidak semua kebahagiaan diukur harus dengan uang.
Abah bahagianya begini, tiap hari tenang di hari akhir apa pensiunnya atau hari tuanya.
Tidak selalu dan dicukupkan ya, Bah.
Makan cukup, minum cukup. Iya.
Itu pelajaran, nggak semua harus diduitkan.
Udah gini aja, nggak usah diubah-ubah.
Paling dirapi-rapi kalau ada kurang-kurang.
Rumah Abah Jajang memang sederhana.
Namun dengan pemandangan indah yang dapat ia saksikan setiap hari.
Tak menjadi masalah bagi Abah, istri, dua anak, serta lima cucunya.
Oh, ini ada Kamar penginapannya. Kamar ini penginapan.
Jadi kalau saya mau nginep bisa di sini ya, Mbah ya?
Nah, Abah, kalau kita mau masak, kita bisa memasak di mana nih, Abah?
Bisa di sini.
Bisa di sini. Wah.
Ini pakai kayu ya, Abah ya?
Kayu. Apinya pakai kayu.
Biasanya Abah kalau masak, masak apa aja nih, Bah?
Masak nasi, masak ikan, boleh.
Ini stok kayunya ya, Bah ya?
Ini stok kayu buat bikin apinya di sini.
Ya, bikin api di sini.
Tradisional sekali ya.
Walaupun pemandangannya indah, tapi dalam rumah.
Masih sungguh hangat dan masih sungguh tradisional.
Tadinya ini kamar mandi Abah ya, Abah mandi di sini.
Dan Abah juga buang air besar, buang air kecil di mana, Bah?
Uang besar dari atas.
Dari atas, oke.
Tapi terus Abah mendapat bantuan dari pemerintah ya, Bah ya?
Dapat bantuan kamar mandi. Boleh kita lihat, Abah?
Jadi pemerintah memberikan bantuan berupa kamar mandi.
Abah Jajang berharap rumah ini bisa menjadi warisan yang akan dirawat dan dipertahankan oleh anak-anaknya.
Kalau yang datang ke sini, Abah, rumah Abah jangan dirubah.
Tetap aja begini.
Yang masa depan, Abah nggak ada, anak-anak Abah sampai melanjutkan di sini. Nggak punya dikeluarkan lokasi ini.
Bah, gimana sih perasaannya bisa bangun setiap hari dan melihat pemandangan seindah ini setiap harinya?
Tiap hari Abah lagi senang. Lagi senang Abah.
Nah, ini adalah salah satu mimpi saya juga ya.
Untuk bisa bangun setiap hari dan melihat pemandangan yang luar biasa indahnya ini.
Ia tak mau menyimpan keindahan halamannya hanya untuk dirinya sendiri.
Abah Jajang mengaku ia akan selalu menerima siapa pun yang hendak berkunjung.
Dengan syarat harus menjaga kebersihan dan tidak merusak halamannya.
Laurencia Gata, Imam Muhairib.